Aplikasi pemantauan kualitas udara, beberapa pekan terakhir kualitas udara di Jakarta.
Tidak pernah keluar dari peringkat 10 dengan Air Index Quality terburuk di dunia. Banyak sekali informasi yang kita dapat mengenai penyebab dari kondisi udara di Jakarta saat ini. Mulai dari emisi transportasi hingga
Pencemaran udara dari batas luar Jakarta. Lalu apa sebetulnya faktor terbesar dari penyebab udara di Jakarta saat ini? Jika melihat data 5 tahun ke belakang pada 2018 dan 2019,
Tingginya polusi udara terjadi pada bulan Juli hingga September.
Juni hingga Agustus, 2021, April sampai Agustus, dan 2022, Juni hingga Agustus.
Sejumlah gedung tinggi di Jakarta.
Beberapa pekan terakhir terlihat tertutup kabut putih polusi udara.
Langit di ibu kota pun tidak terlihat jelas.
Dengan indeks kualitas udara yang mencapai 99 hingga 100.
Dengan cemaran konsentrasi particulate matter atau PM 2,5.
Lebih kecil dari diameter satu helai rambut.
Di Jakarta pun tercatat 15 hingga 30 mikrogram per meter kubik.
Angka ini 5 hingga 10 kali lebih tinggi dari ambang batas aman.
Yang telah ditetapkan oleh WHO.
Fakta kualitas udara yang buruk ini juga diperkuat oleh studi dari
Organisasi pemerhati udara asal Finland, CREA,
Yang mengatakan kualitas udara Jakarta yang buruk terjadi secara berulang setiap tahun.
High pollution period ini selalu diperkeruh dengan kondisi cuaca kemarau yang ada di Jakarta.
Catherine Hasan mengaku.
Selain saat ini sudah memasuki musim kemarau.
Jakarta juga merupakan bagian dari kota industrialisasi dengan area yang padat penduduk.
Selain itu, tingginya penggunaan pembakaran fosil menjadi faktor utama polusi buruk yang terjadi saat ini.
Terdapat banyak fasilitas industri seperti pembangkit tenaga listrik atau PLTU.
Yang terletak dekat dengan Jakarta.
Memicu perpindahan polusi udara lintas daerah.
Ini tahunan, setiap tahun itu berulang, ada semacam siklus.
Hari-hari dengan kualitas udara buruk.
Jadi di tahun 2019 itu dikumpulkan data, dianalisa.
Apa yang mungkin kontributor lain yang cukup signifikan.
Nah, di sini di studi itu ada khusus dilihat.
Sumber-sumber pembangkit, PLTU.
Dan juga sumber-sumber dari proses industri.
Jadi dari studi kami itu dilihat
Ada 136 fasilitas industri, ya termasuk PLTU, pembangkit.
Itu berada di radius 100 km dari area Jakarta.
Hal serupa disampaikan oleh Kepala BMKG Dwi Korita Karnawati.
Ia mengaku kualitas udara di Jakarta saat ini diperburuk dengan adanya fenomena El Nino.
Yang menyebabkan kondisi udara menjadi lebih kering sehingga curah hujan yang berkurang.
Dan meningkatkan suhu udara serta.
ini mempercepatkan suhu udara serta berkurangnya tutupan awan pada langit ibu kota